Pasangan calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Memenuhi undangan Persekutuan Gereja-Gereja Indonesia di daerah Jakarta Timur.
Dalam dialog interaktif terkait pilar kebangsaan itu,
Turut hadir juga adik bungsu Prabowo Subianto, Hashim Djojohadikusumo.
Tema mengenai kebinekaan kembali menjadi topik hangat dalam dialog yang dihadiri oleh pendeta dan jemaat Nasrani itu.
Poin-poin toleransi kembali ditekankan oleh setiap pembicara.
Anies yang hadir dengan baju koko dan pecinya juga menjanjikan keadilan dalam bentuk kesejahteraan.
Bagi setiap pemeluk agama apa pun di Jakarta.
Selain mempromosikan janji kerjanya, Anies dan Sandi juga menyempatkan diri menanggapi aspirasi para undangan yang hadir.
Kita ingin Jakarta menjadi kota yang berkeadilan.
Dan keadilan itu artinya kesempatan untuk sejahtera.
Juga sama, kesempatan untuk merasakan kebahagiaan.
Juga sama.
Dan kita tegaskan tadi, satu adalah mengenai lapangan pekerjaan.
Yang kedua adalah tentang akses pendidikan berkualitas pada semua.
Karena itulah yang menjadi prasyarat.